Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera dan salam sehat selalu.
Yang saya hormati Pak Irjen Pol Pak Dedi Prasetya beserta jajaran.
Dan juga rekan-rekan narasumber dan juga para hadirin semuanya.
Mungkin saya nanti ringkas saja dulu ya, nanti kita lanjutkan diskusi.
Sebenarnya Jasa Marga ini bagian tol ini bagian kecil dari pelayanan Lebaran.
Tapi tadi yang terberat ya tadi satu pelabuhan dan satunya lagi adalah sekitar Jabodetabek.
Memang perlintasan yang mau ke Sumatera, Sumatera Jawa, Jabodetabek sendiri.
Yang nanti ke Semarang itu sebagian besar memang mudik ke arah sana.
Yang jadi perhatian pemerintah yaitu khusus darat, yaitu Pelabuhan Merak dan juga jalan tol.
Yang sekarang dikelola oleh Jasa Marga.
Nah, itu satu. Kedua juga harus memenuhi tagline pemerintah nih Pak Dedi.
Yaitu tagline-nya nyaman, mudik nyaman dan berkesan.
Jadi bukan lancar, aman, nyaman saja.
Tapi nyaman dan berkesan.
Nah ini memang seperti disampaikan oleh Pak An tadi ya, Pak juga Pak Cucu.
Memang udah dipersiapkan lama sekali supaya terrealisasi tagline pemerintah nyaman dan berkesan tadi untuk mudik tahun ini.
Baik, mungkin saya sedikit memulai dulu bahwa Jasa Marga tol ini.
Kebetulan saya juga di samping di Jasa Marga juga saya juga ketua Asosiasi.
saya juga ketua asosiasi tol ini

Jadi kami juga selalu berkoordinasi dengan BUJT itu ada 56 ya badan usaha.
Jadi kita selalu berkoordinasi juga.
Nah, data yang kami buat ini sebenarnya dari dasar survei Kementerian Perhubungan.
Kemudian juga historical data yang ada pada kami.
Kemudian kami simulasi berdasarkan ketersediaan dan fasilitas kapasitas-kapasitas sarana prasarana yang ada di jalan tol di Jasa Marga.
Nah, ini yang pertama.
Tadi juga sebagaimana disampaikan bahwa nanti pelayanan itu kita juga sama dengan Kementerian Perhubungan.
H-7 plus sampai dengan H plus 7 nanti sekitar 16 hari, mulai tanggal 15 sampai dengan tanggal 30.
Nah, tadi juga sudah disampaikan.
Nah, untuk jalan tol itu diperkirakan nanti puncaknya dari simulasi kami adalah tanggal 19.
Jadi ini kami selalu mensimulasikan nanti.
Dari gambaran ya.
Gambaran nanti implementasinya adalah di Korlantas dan Perhubungan.
Memang diminta Kementerian Perhubungan.
Itu Jasa Marga mengeksplorasi secara detail untuk ruas ini.
Itu di H-3 yaitu 19 puncak.
Dan kondisi terburuk nanti di tanggal itu.
Kemudian juga arus baliknya di tanggal 25.
Yang pertama, keduanya lah itu tanggal 1.
Nah, tanggal 1 ini juga sudah menjadi perhatian kami.
Kami juga ada koordinasi.
Dengan Pak Asop dan juga Kapolda Jabar.
Karena takut jalan tolnya ditutup Pak An ya.
Karena biasanya nanti kita juga harus membantu banyak.
Jadi kami juga ada koordinasi.
Nah, kemudian juga nanti dari prediksi ini.
Kami sudah membuat.
Jadi arah keluar Jabodetabek.
Dari data yang sudah kami simulasikan, kami hitung.
Nanti dari 4 gerbang utama itu sebesar
Juta yang akan keluar Jabodetabek.
Nah, khusus dari Jabodetabek.
Yang waktu itu adalah 2,6 juta.
Yang pada waktu itu 2,57 juta.
Dan tadi di tanggal 19 itu nanti ada 138 ribu kendaraan.
Di titiknya itu di titik kumpul.
Pertemuan antara Trans Jawa dari utara maupun selatan.
Jadi kalau sekarang aja udah di 66 itu udah sibuk.
Nah, itu distribusinya nanti.
Ke arah barat Merak.
Merak yang begitu sibuk di pelabuhan itu.
Kemudian ke selatan tadi Cipularang.
Jadi memang horornya adalah di titik 66 itu.
Kemudian ke arah Trans Jawa maupun ke Cipularang.
Nah, di sini memang.
itu tahun dua ribu dua puluh dua
Kalau mudik di tahun 2000.
Benar-benar mudik tadi cabut.
Sekarang arus masuknya balik.
Baliknya itu selama.
Dan prediksi tadi tanggal 25 itu.
Jadi memang luar biasa tahun ini.
Kalau diurut dari sejarah pengoperasian jalan tol.
Ini tahun ini adalah yang terbesar.
Yang nanti akan kita layani di jalan tol.
Mungkin itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Tadi dari ruas yang terpadat.
Itu kemudian kami petakan lagi.
Jadi nah, tadi muncul jam dan waktu.
Oleh dari perhubungan itu adalah diskusi bersama.
Kami sedikit menyampaikan tadi.
Di saat arus puncak.
Memang distribusi lalu lintas.
Itu yang memang harus dilakukan rekayasa.
Jadi dari kilometer 47 sampai 66.
Kalau ingin PC ratio-nya itu di bawah 0,8.
Yang kalau 08 ke atas sudah ngerendet.
Kata Pak Menhub ya.
Atau kalau satu berhenti karena itu.
Dan kecepatannya di atas 41.
Itu memang harus ada pengaturan angkutan barang.
Plus KG dan juga.
Atau tiga lajur.
Karena di sini.
Gage itu mengurangi kendaraan yang volume kendaraan di jalan tol.
22. Di hitungan kami ini.
Dan juga penurunan kendaraan berat itu.
90%. Ini kita ambil di sini.
Jadi simulasinya seperti ini.
Jadi di 4766 itu tidak perlu one way, tapi kontraflow-nya harus 3 lajur.
Nah, ini nanti harus dicoba di lapangan.
Kalau enggak, biasanya kan kita maksimum 2 ya. Nah,
Dari Pak An ya, nanti kalau mau tiga mungkin saya rasa harus simulasi ini.
Karena ini kita ngambil PC ratio-nya kecil 0,6 biar lancar.
Nanti kalau dua ya mungkin sekitar 0,8-an ya. Jadi nanti.
Supaya kecepatannya yang bagus adalah di atas 40.
Supaya pergerakannya cepat.
Nah, memang dari simulasi ini yang agak berat adalah
Kali Kangkung Banyumanik ini visi rasinya 0,8 di waktu mudik ini.
Tapi kecepatannya 41.
Nah, ini memang ini juga biasa Pak An ya, Pak Cucu.
Tiap tahun selalu numpuk di Jawa Tengah.
Nanti memang ada pengaturan khusus ini dari Korlantas ya di Jawa Tengah seperti apa.
Memang permohonan kami jangan ada kontraflow di sana.
Karena pernah waktu itu tahun 2019 kontraflow terjadi tabrak kambing, apa adu kambing gitu ya.
Karena kan kecil turunan.
Nah, ini jangan sampai ada kontraflow pada puncak ini.
Tapi kalau one way memang di Semarangnya sendiri padat sekali.
Nah, ini perlu diskusi khusus ya Pak ya.
Yang Semarang ini.
Numpuk di situ nanti.
Kelihatan di sini.
Pada saat kondisi terburuk.
Kecepatannya di tolnya masih 41.
Artinya ini pasti terjadi penumpukan di arteri-arterinya.
Nah, khusus untuk arus mudik.
Kami juga sudah menyiapkan akses fungsional.
Yaitu yang perlu disosialisasi adalah di kilometer 99A Cipularang.
Itu tapi hanya untuk non bus.
Bisa keluar ke arah Drandan.
Ya, kita buka di Cipularang.
Jadi arah Cipularang itu mulai 72.
rest area kemudian sembilan puluh sembilan
Sekarang udah kita buka juga.
Itu bisa dipakai juga untuk pemudik.
Apabila memang Cipularang terjadi kepadatan yang cukup berat.
Karena Cipularang hanya dua lajur.
Ya, kemudian di 149 Padaleunyi juga.
Sedang minta izin ke Kementerian PUPR.
Karena ada ruas baru.
Ada bukaan baru di situ.
Juga akan kita buka untuk mengurangi kepadatan di Cileunyi sendiri.
Nah, alhamdulillah tadi sudah disampaikan.
Oleh Pak Adam, Pak Cucu bahwa kita sudah berhasil nanti tanggal 8 ini melebarkan.
Sebetulnya perjanjian pengusahaan jalan tolnya.
Cikampek itu kilometer 48 sampai 66 itu hanya 4 lajur Ambon Bandung ya.
Jadi dua lajur arah Trans Jawa, dua lajur.
Tapi kita lebarkan dua lajur lagi.
Jadi di waktu tahun 2022 sudah berhasil kita pakai 3 lajur.
Sekarang ini total 8 lajur.
Dedi ya, biasanya orang Indonesia itu kalau 4,5 lajur itu jadi 5 lajur.
Jadi sebenarnya prakteknya nanti itu 10 lajur.
Karena nanti bahu jalan juga akan ditempatkan.
Nah, di sini nanti kami juga akan menempatkan derek yang cukup banyak.
Jangan sampai ada gangguan.
Ya, dari dereknya tadi 13 kita tambah 15 di Japek.
Kemudian di atasnya kita tambah yang tadinya 3 derek kita tambah 5.
Jadi nanti kalau mogok kita tarik.
Biar bisa dipakai untuk.
Lacur.
Nah, oleh karena itu kami memberanikan diri di simulasi ini adalah kontraflow-nya 3 lajur.
Jadi masih sisa 3 lajur bisa Jabodetabek.
Itu orang dari Bandung maupun Jabodetabek bisa tetap menggunakan dua arah.
Nah, ini arus mudik.
Dan juga pada arus mudik.
Di Solo Jogja ada segmen Kartasura Klaten itu sekitar 6 kilo.
Itu keluar di Jalan Sawit.
Itu kita fungsikan juga nanti untuk fungsional.
Kita coba buka untuk mengurai kepadatan yang di bawah.
Antara Boyolali mau ke Kartasura dan sebagainya.
Karena banyak yang orang mudik nanti juga ke arah Jawa Timur dari arteri maupun tolnya.
Itu yang mau ke Jogja kita masukkan ke fungsional itu.
Nah, ini mungkin nanti implementasinya semua oleh Korlantas.
Kami tetap menyediakan itu untuk mengatasi kemacetan di titik tadi.
Dari Jabodetabek sampai Semarang tadi.
Nah, ini kemudian kalau kita simulasi dari data.
Jadi di situ saya nanti prakteknya juga gini.
Nanti ada jam-jaman dari kita.
Biasanya dari Korlantas Pak Dedi ya, Pak Edi ya.
Pak Edi selalu standby di tempat kita.
Beliau akan melihat.
Jadi data kita itu yang dengan parameter yang kita sampaikan di sini.
Misalnya kontraflow satu lajur kalau dia udah lebih besar sama dengan 5.000.
Kontraflow dua lajur harus lebih besar.

ini kita udah masukkan safety factor yaitu tujuh puluh

Jadi termasuk nanti harus melakukan persiapan pada saat angka sudah bergerak di grafik itu.
Nah, ini kelihatan jam-jamnya kapan harus kontraflow satu lajur, dua lajur, dan tiga lajur.
Nah, kelihatan di arus mudik.
Di sini ini kita plot di Japek ya.
Itu memang tidak perlu one way di situ.
Nah, tapi karena tadi Cipalinya itu hanya dua lajur.
Dan tidak bisa dipakai tiga lajur karena banyak rest area di situ.
Biasanya ketutup ya.
Orang istirahat, areanya juga mungkin sudah padat.
Sehingga praktis satu lajur setengah.
Sehingga memang pada saat puncak yang oranye itu sebelumnya.
Tanggal tadi udah disebutkan oleh Pak Cucu.
Jam-jam dan tanggalnya memang itu hasil diskusi ya Pak Cici ya.
Dan nanti SKB itu memang harus sudah mulai one way.
Tidak bisa itu angka-angkanya nanti mungkin kalau Pak Dedi mau dapat.
Nanti bisa diambil Pak datanya.
Nah, selanjutnya arus balik.
Tadi arus balik juga ini tadi tetap ya.
Tetap simulasinya adalah Gage.
Angkutan barang, barang, gage dan tiga lajur.
Yang paling berat adalah di kilometer 47.
Arus baliknya numpuk di 66.
Nah, di sini kelihatan PC ratio-nya udah 0,8 ya.
Tapi kecepatannya masih 42.
Nah, ini memang harus diantisipasi pada arus balik.
Itu tadi sudah kami sampaikan.
Ya, terhadap tahun kemarin.
Jadi tadi sudah disampaikan Pak
waktu tahun dua ribu sembilan belas
Kita itu 166 ribu kendaraan pada saat hari itu pada puncak.
Menetralkannya karena pada tidur, berhenti.
Karena kecepatannya di bawah 30 dari situ 20.
Malah berhenti.
Di pengalaman itu tahun 2022 dengan rekayasa dan sebagainya tadi.
Dengan persiapan yang cukup matang.
Sampaikan Pak Cucu.
Kita bisa selesaikan satu hari.
Waktu itu 170 ribu kendaraan.
Nah, sekarang 178 ribu puncaknya.
Nah, ini memang nanti.
Oleh karena itu, kami juga sudah menyiapkan.
Jadi yang paling harus dibantu.
Sebagaimana sarannya Pak Kakor Lantas, Pak An ya.
Bus yang kosong itu harus bisa balik Jakarta lagi.
Supaya bisa ngangkut.
Nah, oleh karena itu kami juga udah nambah lajur ya.
Kita siapkan mau dipakai atau enggak nanti.
Untuk strategi operasi oleh Korlantas maupun Polda.
Yaitu Sadang Kutanegara 8,5 kilo nyambung.
Juga sampai dengan Taman Mekar 27,5 km.
Itu bisa keluar di jalan industri di Kerawang itu.
Atau keluar di Jalan Pangalan.
Kalau dari jalan industri itu masih 20 km.
Kalau dari Taman Mekar 16 km.
Memang masalahnya nanti di arteri ya Pak ya.
Nanti itu memang harus diatur kembali.
Tapi ini kami siapkan saja.
Jadi untuk keadaan darurat bisa dipakai.
Karena simulasi yang kami pakai ini adalah
Kami sudah waktu balik sudah menggunakan itu, Pak Aan.
Yaitu sekitar 700 kendaraan per jam.
Karena ini pakai angka-angka yang cukup detail.
Kami hitung harus.
Karena biasanya kami ini suka ditanya, Pak.
Sama Pak Kapolri pada datang gitu.
Kita harus bisa membuktikan bahwa angka-angka ini kita hitung secara detail.
Dan ini memang kami ambil dari survei dan juga historical data ini.
Selalu tiap tahunnya nggak meleset.
Ya, biasanya kita lebih besar dikit.
Tapi itu yang lebih baik, Pak.
Nah, dari peta ini bisa dilihat.
Tadi sudah sama dengan yang disampaikan oleh Pak Cucu.
Bahwa kondisi lalin.
Visi ratio dan kecepatan yang terjadi di ruas-ruas masing-masing.
Memang yang paling parah adalah kilometer 47 sampai 66 pada saat balik.
Nah, oleh karena itu.
Kita tadi menyiapkan fungsional.
Juga menyiapkan armada-armada.
Nanti juga nanti kami sampaikan.
Nah, untuk Jogja Solo pun.
Itu yang dari Jogja.
Kalau mereka ingin langsung masuk tol.
Karena belum Joglo Semarnya belum jadi.
Kan nanti tahun depan mudah-mudahan udah ada yang fungsional.
Kalau Joglosemar itu sebenarnya dari Jogja bisa Bawen langsung Semarang.
Ini tidak harus masuk ke Solo lagi.
Kita siapkan yang 6 km tadi untuk arus balik ke Jakarta.
Jadi itu bisa dipakai juga untuk balik.
Nah, ini simulasinya.
Ada jamnya, mungkin nanti bisa dilihat.
Jam-jamnya kapan kontraflow satu lajur, dua lajur, tiga lajur, dan one way.
Di sini bisa dilihat.
Memang luar biasa, tahun ini adalah.
Pak Cucu ya, tahun terbesar orang mudik.
Nah, memang kita ini.
Memang awal lihat surveinya Pak Menhub ini.
Kementerian Perhubungan agak harus hati-hati kitanya.
Jadi karena memang lahannya cukup besar.
Dan jam-jamnya terjadinya.
Yaitu di arus balik tadi.
Pertama adalah tanggal 25.
Juga sangat senang sekali untuk kami ya.
Karena terjadinya tanggal 1.
Pas Mede mudah-mudahan kepolisian sudah mengantisipasi.
Sehingga tidak ada penutupan lajur.
Nah, baik, saya lanjut.
Masih ada waktu ya, Mbak ya.
Jadi kesiapan pengoperasian tanpa tarif yang tadi sudah kami sampaikan.
Pertama adalah Japek Selatan.
Dan juga Japek juga insya Allah tanggal 8 nanti udah jadi.
Ya, kami sudah siapkan.
Kalau nggak jadi.
Saya pernah diwawancara bisa jadi neraka di Cikampek. Gitu.
Tapi alhamdulillah nanti tanggal 8 ya Bu Fitri.
Ya, Butir Op jadi ya.
Tanggal 8 udah jadi.
Kemudian akses 99 Cipularang juga sudah kami fungsikan.
Tinggal yang kilometer 49 Padaleunyi tadi.
Kita sedang menunggu dari persetujuan PUPR.
Nah, di peningkatan pelayanan.
Kami nambah 31 unit derek kendaraan ya.
Kendaraan derek kami tambah banyak sekali.
dari satu ratus tiga puluh enam menjadi satu ratus enam puluh tujuh
Kemudian rubber cone untuk
Rekayasa lalu lintas oleh
Kami tambah 4.000 lebih.
Sekarang sudah 11.000 lebih.
Jadi udah luar biasa, Pak.
Tinggal diperintahkan saja.
Tenaganya juga udah siap.
Kami juga menyediakan crane.
Ada pembatasan kendaraan berat.
Tapi kan masih ada kendaraan logistik.
Barangkali ada terjadi mogok.
Kendaraan-kendaraan logistik yang
Logistik kita juga ada di 16 ruas itu.
Kita siapkan juga khusus crane.
Untuk sewaktu-waktu mengangkat.
Menyingkirkan dulu ke RW.
Apabila terjadi mogok.
Karena tahun 2019 pernah.
Satu kendaraan logistik.
Pas jalur mudik mogok.
Langsung berhenti yang 3 hari waktu itu Pak Dedi.
Jadi kami nggak mau terulang.
Kami menyiapkan juga crane.
Karena nggak bisa biasanya nggak bisa pakai kendaraan derek biasa.
Kemudian juga kami.
Menyediakan kendaraan roda 2.
Cikampek khusus untuk distribusi BBM.
Jadi orang dari Sumatera.
Biasanya ada merem atau gimana.
Begitu masuk di Jor maupun Tomang.
Itu memang kan nggak ada rest area.
Baru ada realisasi nanti 57.
Biasanya banyak yang kehabisan.
Karena itu panjangnya adalah 36 kilo.
Nah, itu juga kami siapkan kendaraan roda 2.
Kemudian juga kami.
Mobil storing juga kami siapkan.
Set perlengkapan di mobil storing.
Dengan penambahan 52 unit alat komunikasi.
Untuk kita berikan juga ke Korlantas ya.
Biar untuk membantu komunikasi dengan baik.
Dan untuk layanan transaksi.
Kami juga menambah 651 petugas on call.
Ya, kami tambah.
Jadi untuk apabila memang terlalu lelah.
Jadi langsung kita refreshing terus.
Kemudian tambahan 136 unit mobile reader yang di lapangan.
Jadi ada nanti petugas jemput.
Untuk transaksi biar cepat.
Sekarang jadi kita total ada 470 unit mobile reader.
Dan juga kami menambah lokasi top up.
Tambah 21 lokasi.
Kami juga secara total juga menyediakan tambahan e-tol.
Susah top up.
Kita langsung siapkan juga e-tol yang sudah tersedia.
Nah, kami juga banyak hal yang dipreservasi.
Ini tadi juga dibisik-bisik ya Pak ya.
Kami juga menyiapkan itu tambahan 35 tim ya.
Untuk nambel lubang.
Kita tambah sekitar 4.000 sak juga untuk penutupan lubang.
Sehingga kami siap untuk menambal secara cepat.
Nah, tadi pekerjaan penyelesaian pekerjaan.
Kita harapkan H-10 itu sudah selesai semua.
Dan juga di layanan tambahan lainnya kami
Bandwidth internet juga kami tambah.
Call center juga kayak bertambah orangnya.
Untuk menerima panggilan-panggilan dan pelayanan.
Dan juga kami menyediakan 4.000 paket goodie bag.
Pada saat worst condition, kondisi puncak.
Karena rest area kadang-kadang penuh.
Kita siapkan goodie bag itu isinya ada makanan.
Minuman dan sebagainya.
Bisa untuk membantu mereka-mereka yang memang.
Karena susah memasuk rest area.
Sehingga pada saat itu petugas kita akan membantu.
Kemudian juga tentunya kami juga menyediakan nanti buku saku.
Barangkali ada yang gaptek.
Walaupun secara teknologi kita ada aplikasi.
Tapi kadang-kadang mereka nggak lihat aplikasi.
Tapi bisa kita modalin buku saku.
Nah, kemudian tentang rest area.
Di rest area ini ada potensi keramaian itu di 23 lokasi.
Nah, kami juga sudah mengaturan flow kendaraan di beberapa lokasi.
Jadi kita atur flow-nya.
Jadi tidak langsung dari pintu ada antrian BBM.
Tapi kita putar.
Manajemennya kita sudah atur.
Koordinasi dengan kepolisian juga.
Kami juga nanti menambah rest area untuk mudik di 19B.
Dan juga pada saat mudik.
Maaf, tadi balik ya sebenarnya.
Pada saat mudik maupun balik nanti.
Semua kantor kita akan kita lengkapi juga.
Akan kita siapkan juga seperti di Korlantas.
Mungkin nanti supaya nggak ganggu operasinya Korlantas.
Kita buat pit stop di situ ya Bu Fitri ya.
Pit stop, toilet di depan itu yang luas depannya.
Jadi mungkin itu bisa muat 300 lah per jamnya.
Jadi mereka bisa kencing dulu atau sholat dulu.
Jadi begitu, semua kantor kita kita fungsikan.
Termasuk nanti pada saat one way di Cipali.
Itu kita nambah juga kantor Ciperna yang luas itu.
Kita fungsikan juga untuk rest area.
Nanti bisa dipakai kalau one way kan bisa dua arahnya dipakai.
Jadi memang banyak yang kami persiapkan.
Juga SPBU modular juga ada 18 SPBU modular.
Bekerjasama dengan Pertamina.
Kami menambah tadi totalnya 588 bilik perturasan.
Dengan 22 posko untuk kesehatan.
Dan juga SPKLU barangkali ada yang nanti mobil listrik.
Di Selasa juga kita siapkan PKLU.
Yang sudah kita koordinasikan dengan Polda Jawa Tengah.
Besok ya, saya baru ketemu besok dengan Polda Jawa Tengah.
Nanti apa yang diperlukan akan kita siapkan juga.
Total sementara ini ada 36 posko yang akan kita siapkan.
Pak Subakti, waktunya 1 menit lagi, silakan.
Nah, ini flow-nya itu nanti ngaturnya begitu.
Jadi tidak seperti biasa, fluidize area kita atur.
Nah, di sini mungkin yang lebih penting bahwa semua kita menggunakan teknologi.
Waktu-waktu yang untuk mengambil keputusan kita udah tambah juga 24 di 24 lokasi.
Kita juga mudah mengupgrade infrastruktur IT kita.
Juga kita menggunakan dynamic message sign sudah berdasarkan estimated time arrival.
Jadi berapa menit Anda nyampe di sini.
Juga di rest area kita ada manajemen sistem untuk mengatur rest areanya.
Kita juga sudah kerjasama dengan Google untuk jalan-jalan fungsional juga sudah ada di Google nanti.
Bukan hanya yang udah operasional.
Dan juga kita ada aplikasi namanya Travoy.
Travo ini nanti mengimplementasikan push notification berbasis lokasi.
Jadi di mana kita berada, kita bisa melihat rekayasa apa yang sedang dilakukan.
Kita bisa lihat CCTV-nya, bisa lihat kegiatan-kegiatan di mana pemakai jalan itu berada.
Dan juga kita ada WhatsApp chatbot ya ini.
Jadi secara otomatis yang bisa dijawab oleh mesin.
Dan juga mungkin nanti himbauan ini yang sudah kita edarkan di wartawan.
Yaitu bagaimana kesiapan perjalanan, pemilihan waktu dan rute perjalanan.
Aturan selama perjalanan, aturan selama di rest area.
Ini sudah mulai kita sosialisasikan.
Nanti mudah-mudahan para pemudik bisa.
Menyelami lah ini harus bagaimana nih saya mudik.
Jadi kita didik, kita ajar.
Bagaimana kesiapan perjalanan, pemilihan waktu dan rutenya.
Nanti kan ada SKB dan sebagainya.
Bisa dibaca, juga bisa pakai channel-channel apa yang untuk membantu.
Juga aturan-aturan selama perjalanan.
Juga aturan selama di rest area.
Mungkin itu dari kami.
Nanti bisa kita lanjutkan, kita detailkan pada saat diskusi.
Sekian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Subakti sudah menutup sesi paparan kita.
Kelima narasumber sudah menyampaikan paparannya.
Sekarang saatnya kita buka sesi diskusi.
Dipersilakan untuk Bapak Ibu sekalian yang hadir secara langsung maupun secara daring.
Dipersilakan untuk bertanya.
Sudah banyak pertanyaan yang hadir.
Makanya saya tadi maaf kalau harus dipotong.
Karena ternyata banyak sekali yang mau bertanya kepada kelima narasumber kita.
Saya mau berikan kesempatan pertama kepada mahasiswa dari Trisakti.
Silahkan pertanyaannya kepada siapa?
Dari institusi mana?
Kemudian kepada siapa pertanyaannya akan disampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, perkenalkan nama saya Brian Akmal dari Universitas Trisakti.
Sebelumnya izin bertanya untuk pihak Polri atau Jasa Marga.
Tindakan apa yang dilakukan Polri atau pihak Jasa Marga dalam mengatasi peningkatan arus mudik tahun 2025?
Ditambah sekarang kan sudah tidak adanya PPKM lagi.
Dan apa yang dilakukan jika cadangan pangan nasional menipis atau bisa dibilang habis?
Sedangkan di posisi lain, adanya peningkatan pembeli menjelang Lebaran tahun 2025.
Terima kasih, Brian Akmal.
Ini komprehensif sekali pertanyaannya.
Langsung ketiga narasumber.
Mungkin karena Pak Ketut Aswara baru bergabung bersama kita,
Saya berikan kesempatan dulu untuk Pak Ketut untuk menjawab.
Tadi sudah dipaparkan sebenarnya oleh Pak Arief.
Tapi mungkin boleh lebih detail dan komprehensif, Pak Aswara.
Apa saja langkah-langkah konkret yang sudah dilakukan Bapanas?
Untuk memastikan bahwa tadi stok pangan yang pasti mungkin demand-nya meningkat ini bisa tetap aman?
Baik, terima kasih Mbak Moderator.
Secara prinsip, Mas Brian, tugas Badan Pangan itu kan memastikan cadangan pangan kita cukup.
Dan kami sampaikan pada kesempatan ini bahwa seluruh cadangan pangan dalam rangka menghadapi bulan suci Ramadan.
Termasuk sampai Lebaran itu sangat cukup.
Dan apa namanya, kita sudah pemenuhannya baik dari dalam negeri.
Maupun ada beberapa pangan yang memang kita masih bergantung di dalam dari importasi.
Yang pertama adalah daging.
Ini sudah akan masuk pada bulan atau minggu pertama bulan April.
Sehingga kita harapkan daging kerbau ini bisa mengimbangi kenaikan daging sapi.
Yang kedua kita akan memasukkan kedelai.
Kedelai sudah mulai masuk di bulan juga Maret.
Sehingga jumlah total nanti kedelai stok kita atau cadangan pangan kita sebanyak 385 ribu ton.
Di mana kebutuhan setiap bulannya sekitar 190-an ribu.
Sehingga kita punya 2 bulan cadangan pangan.
Dalam artian untuk kebutuhan kedelai.
Kemudian kita juga untuk bawang putih sudah akan masuk juga di bulan Maret sekitar 88 ribu.
Di mana kebutuhan kita hanya sekitar 50.000 per bulan.
Nah, ini kami kira sudah cukup untuk pemenuhan dalam rangka menghadapi bulan suci Ramadan.
Sehingga sekali lagi hal-hal terkait dengan telur, telur sangat cukup dan harganya juga lumayan bagus.
Walaupun pada saat ini ada kenaikan sedikit harga telur, tapi dalam tahap yang wajar.
Kemudian daging ayam ras, saya laporkan juga atau kami sampaikan juga bahwa posisi daging ayam ras secara jumlah sangat mencukupi.
Harga sangat stabil, memang di farm sudah mulai naik sedikit, namun di tingkat konsumen juga sudah bagus.
Sehingga menurut bawang merah juga sama, ketersediaannya sangat cukup dan harga 36.000 sampai 32.000 kami kira itu juga cukup.
Memang ada cabai.
Rawit merah yang agak tinggi harganya, namun demikian dengan adanya mulai panen.
Di mana gerakan tanam yang dilakukan berbagai pihak di wilayah masing-masing.
Saya kira ini juga akan menurunkan harga dan memang laporan kemarin di dalam forum rembuk diperoleh bahwa ada penurunan sebesar 10.000.
Sehingga ada pada saat naik, sekarang posisi cabai rawit merah sudah agak turun.
Sedangkan harga pangan yang lain di posisi yang relatif aman.
Baik dari sisi ketersediaan maupun harganya.
Saya kira demikian, Mbak.
Terima kasih Pak Ketut.
Selanjutnya saya berikan kesempatan kepada Brigjen Aan.
Mohon berkenan memberikan jawaban apa saja strategi dan langkah konkret untuk bisa mengatasi dan mengantisipasi kalau ada kemacetan kepadatan.
Terima kasih Mas Brian dari Trisakti.
Jadi tadi sudah dipaparkan ya.
Jadi kami mengantisipasi atau menangani.
Arus mudik tahun ini.
Ini kita sudah bekerja.
Sebenarnya sebelum tahun baru.
Kita ada gladi bersih lah.
Kalau kita bicara dengan stakeholder ini dari Kementerian Perhubungan, PUPR.
Gladi bersihnya itu pas libur Natal Tahun Baru.
Artinya kita sudah mulai mempersiapkan di situ.
Kemudian setelah Natal Tahun Baru kita evaluasi bersama lagi dengan stakeholder.
Mengevaluasi bagaimana nanti untuk.
Natal tahun baru ini.
Dan sampai kepada.
Prediksi, tadi ada prediksi.
Dari Kementerian Perhubungan, ada dari
Teman-teman dari Jasa Marga.
Itu dihitung betul.
Kalau pengalaman tahun 2000.
Kalau kita bilang errornya itu.
Persen itu errornya. Prediksi dari Kementerian Perhubungan.
Maupun dari Jasa Marga.
Berdasarkan prediksi-prediksi itu.
Kita membuat strategi tadi.
Yang disampaikan mulai dari.
Rekayasa lalu lintas.
Penambahan kapasitas jalan.
Kalau dulu ada pembatasan.
Dengan ganjil genap.
Mungkin mudah-mudahan sih ada.
Tapi kalau saya lihat dari draft.
Ini belum dimuat.
Karena kalau hitungan dari
Visi rasionya ya, Pak Bakti.
Rekayasa yang kita lakukan.
Salah satunya itu pembatasan.
Dengan ganjil genap.
Artinya kalau ganjil genap ini berhasil.
Pemudik atau pengguna jalan.
Itu akan terkurangi.
Kalau evaluasi tahun lalu.
Kendaraan bergerak di jalan.
Itu strategi-strategi yang kita lakukan.
Malah di 2022, 2023 nanti.
Itu kita buat regulasi.
Kalau 2019 kita.
Sudah mulai kelihatan macet.
Itu baru kita melakukan.
Kontraflow maupun one way.
Kita buat regulasi.
Seperti jadwal one way.
Jadwal kontraflow, jadwal pembatasan.
Itu sudah diakomodir.
Seperti one way, contraflow.
Itu pun berdasarkan angka-angka.
Kementerian Perhubungan melalui.
Dari Jasa Marga.
Itu yang menjadi.
Bahan kita untuk melakukan.
Tadi disampaikan oleh Pak Bakti.
Kalau sudah 5.000.
Per jam.
Itu sudah harus melakukan kontraflow.
Kalau di atas lagi dua lajur.
Tiga lajur sampai one way.
Itu strategi kita.
Nanti di 2023 ini juga.
Ya terpaksa kita one way mulai.
Cikampek ya 47 sampai.
Tapi berdasarkan angka-angka.
Berdasarkan angka-angka yang kita dapat.
Jakarta Cikampek itu tidak perlu one way.
Dari arah Cipularang.
Masih bisa melalui.
Itu bisa masuk ke Jakarta Cikampek.
Artinya tidak one way di Cikampek.
Dari Bandung juga bisa ngalir.
Pada saat arus mudik.
Begitu juga sebaliknya.
Pada saat arus balik ya.
Dari Jakarta yang akan ke Bandung.
Masih bisa diberikan ruang.
Yaitu satu lajur dan.
Artinya ya kita dua lajur lah.
Dua lajur masih bisa ke Bandung.
Artinya kebutuhan masyarakat ya.
Pada saat 2020.
Yang tidak terakomodir.
Dari Bandung ke Jakarta.
Begitu sebaliknya dari Jakarta ke Bandung.
Ini tahun ini.
Hampir dapat dipastikan bisa diakomodir.
Begitu juga angkutan umum.
Kalau tahun lalu.
Itu harus melalui arteri.
Mulai dari Semarang sampai Jakarta.
Tahun ini insya Allah.
Itu bisa masuk tol.
Artinya masih diakomodir.
Ini masih bisa lewat tol.
Artinya untuk kecepatan mengangkut kembali.
Ke arah timur.
Itu masih bisa kita akomodir.
Itu Mas Brian.
Strategi-strategi yang kita lakukan ya.
Jadi berdasarkan angka-angka yang ada.
Insya Allah ini angkanya tidak meleset jauh ya.
Jadi apa yang sudah kita siapkan?
Walaupun ada jadwal-jadwal tadi.
Dari jam sekian sampai jam sekian.
Ya kita kontraflow terus kan.
Artinya kalau tadi dibatasi sampai jam 24.
Kalau situasi di lapangan.
Juga masih memerlukan.
Kontraflow atau one way.
Itu akan kita lakukan one way maupun kontraflow.
Jadi jadwal-jadwal itu tadi hanya untuk memberikan.
Panduan kepada masyarakat.
Bisa mengatur sendiri.
Jadwal perjalanan mudiknya. Terima.
Mungkin mau ditambahkan Pak Subakti karena tadi
Di tataran implementasi juga yang penting ya.
Sehingga ketika nanti sudah terlihat ada tampak.
Wah, mulai padat, bisa langsung.
Dieksekusi. Ada strategi.
Khusus mungkin Pak Subakti?
Baik, terima kasih. Tadi udah banyak disampaikan Pak An.
Jalan Tol BUJT, Badan Usaha Jalan Tol.
Korlantas Perhubungan untuk melancarkan.
Lalu lintas di jalan.
Di gerbang pada saat transaksi maupun di rest area.
Contohnya tadi kalau di lajur.
Kita juga menambah tadi banyak.
Kemudian derek dan sebagainya.
Supaya nanti rekayasa-rekayasa yang dilakukan oleh
Korlantas itu jadi cepat, mudah.
Jadi tadi karena tadi satu.
Setengah lajur, jadi satu lajur dan bahu itu harus dipakai.
Kita nambah di situ derek dan sebagainya.
Jadi kami menyiapkan sarana prasarana.
Di lajur maupun di gerbang tadi nambah.
Lagi rame orang yang capek terus jadi kendor ya. Jadi kita membantu betul-betul tagline pemerintah, yaitu mudik tahun ini adalah mudik nyaman dan berkesan. Ini cukup berat ini, Pak. Harus ada kesannya soalnya. Karena udah ada tagline-nya. Ya bukan lancar aman nyaman lagi, tapi nyaman dan berkesan.
Begitu banyak fasilitas yang kita tambah tahun ini, ya termasuk teknologinya, tadi apps-nya tadi ya.
Dengan fungsi yang berbagai macam supaya nanti Korlantas dan Perhubungan maupun Polda.
Pesawat bergerak ini jadi mudah ya kita bantu.
Itu aja dari BPJS. Terima kasih Pak Subakti.